Sarah ya. Bu Sarah, saya perhatikan dari tadi Bu Sarah seperti agak banyak pikiran. Maksudnya kita akan doakan.
Dan saya yakin Andin akan segera membaik, insya Allah. Tapi Bu Sarah seperti ada yang
Mengganggu pikirannya, ada apa? Aduh, apa wajahku terlihat gugup banget ya? Sampai Bu Rosa bisa.
Nggak boleh kesel-kesel ah. Selamat siang Putri ceritanya Miss Kiki. Selamat siang kakak. Tuh, adiknya.
Selamat siang, Miss Kiki.
Kenapa dia, Mbak? Biasa, lagi uring-uringan dia. Jadi di acara sekolah nanti tuh acara.
Parents Day. Dia itu nanti bakal kepilih jadi pohon, dia nggak mau, maunya jadi harimau.
Terus kenapa dia jadi pohon?
Mungkin yang jadi harimau aktingnya lebih bagus kali. Tapi nggak juga, kata Miss Ayu juga.
Bagus, tapi emang mereka itu harus tetap latihan dulu, nanti bakal dipilih lagi gitu.
Sama mama papanya. Terus kayaknya dia malu deh, cuma jadi pohon. Begitu ya kan? Ngomong-ngomong, kalau Mbak Mirna mending jadi pohon apa jadi harimau kalau dalam masalah percintaan? Gimana sih?
Gimana sih? Gue nggak ngerti. Kok lu jadi nyambungnya ke percintaan kayak gitu sih? Ini kan lagi ngomongin.
Masalah pentas Rena. Pohon sama harimau. Ya, Kiki cuma nanya nih kalau misal Mbak Mirna jadi pohon. Kan
Otomatis kan kalau pohon kan diem. Jadi Mbak Mirna pasti nunggu diterkam. Ibaratnya itu kayak nunggu.
Cowoknya gitu yang bakal ngucapin I love you duluan. Terus kalau jadi harimau? Ya kalau jadi harimau ya.
Sifatnya lah tukang menerkam. Jadi Mbak Mirna itu langsung ngomong ke cowoknya.
Cerita kali sama Kiki. Lagi ngapain sih? Gua kan gak kayak lu. Lu kan kalau masalah cowok kayak gitu kan.
Lu kan lebih agresif. Lah, itu bukan agresif, tapi ekspresif. Kita tuh harus punya satu langkah lebih.
Maju dari cowok zaman sekarang.
Repot, repot. Udah deh, ah, ntar aja deh. Gue juga sebenarnya pengen cerita sih. Cuman gue mau ngecek.
Keadaannya Rena dulu di dalam. Eh, kenapa nggak cerita dulu? Yakin? Ya ntar aja, jangan mancing-mancing.
Gua dah, ntar gua malah kesel, gua ke toilet lagi cuci muka ribet. Gua pastiin Rena dulu dah. Ya kan hati Mbak Mirna.
Hati-hati, hati-hati di jalan lo. Kan ngomongin cinta kenapa cuci muka?
Kiki nggak mudeng nih. Ditinggal berapa
Waalaikumsalam. Bu. Gimana, gimana, gimana? Andin kondisinya dia masih tidur? Iya, Andin tidur. Sepertinya karena pengaruh obat ya.
Saya tadi juga dapat chat dari Al. Kata Al, kondisi Andin menurun, makanya dia sempat sesak napas.
Makanya dipindahkan ke ruangan isolasi ini. Tapi saya nggak tahu kenapa sampai separah itu.
Iya, jadi saat ini dokter sedang melakukan tes untuk mencari tahu jenis virusnya itu apa.
Ya, saat ini si Andin masih menggunakan oksigen supaya nggak sesek ya, Bu.
Iya, dan sepertinya sih dengan Andin dipindahkan ke sini, mudah-mudahan kondisinya bisa terus membaik.
Saya terus mendoakan Andin sih. Ya walaupun saya tetap khawatir karena belum keluar dari ruang.
Isolasi kan, Bu? Iya. Tapi Bu Sarah juga ini ya, kita harus sama-sama sabar, kita terus berdoa. Bu Sarah juga jangan lupa jaga kesehatan ya. Kita doakan dan usahakan.
Yang terbaik untuk Andin. Saya juga waktu Al chat saya cemas sekali makanya.
Terima kasih untuk infonya ya.
Sarah ya. Bu Sarah, saya perhatikan dari tadi.
Bu Sarah seperti agak banyak pikiran. Maksudnya.
Kita akan doakan dan.
Saya yakin Andin akan segera membaik.
Insya Allah, tapi Bu Sarah seperti.
Ada yang mengganggu pikirannya?
Aduh, apa wajahku terlihat
Gugup banget ya.
Sampai Bu Rosa bisa melihatnya.
Masalahnya ini aku.
Aku perlu bilang atau enggak sama Bu Rosa?
Mungkin sebaiknya saya jujur aja.
Bicara apa adanya.
Daripada Ibu Rosa tahu belakangan nanti.
Saya malah jadi nggak enak.
Mungkin Bu Sarah nggak keberatan.
Untuk share kepada saya?
Jadi begini, Bu.
Semakin khawatir soal Aldebaran. Saya senang sekali, Bu Sarah, lihat kondisi Andin.
Jangan sekali-kali Anda lapor polisi untuk urusan apa pun.
Mas, maksud, maksud, Mas.
Iya bang, beres. Semuanya sudah saya cegah.
Benar kata abang. Orang tuanya mau lapor polisi.
Oh, alhamdulillah. Aduh, saya senang sekali, Bu Sarah.
Andin terlihat lebih tenang ya.
Maksudnya tadi juga waktu Al chat, saya pikir kondisinya akan lebih parah dari ini.
But she looks.
Mudah-mudahan terus membaik ya.
Bu Sarah tadi mau menceritakan kenapa?
Sebenarnya saya lagi memikirkan Elsa, Bu.
Tadi pagi, Elsa berangkat ke kantor seperti biasa diantar sama papanya.
Dia bilang Elsa justru pergi menemui.
Dan sampai sekarang juga nggak ada kabar.
Makanya langsung Al sama Randy menyusul ke sana.
Dan saya juga masih nunggu kabar dari mereka.
Mereka juga belum update sama sekali sih.
Makanya saya khawatir soal itu sebenarnya.
Bu Sarah tenang ya.
Saya ngerti sekali perasaan Bu Sarah.
Dan hopefully segera semoga Al sama Randy mendapatkan kabar baik.
Makanya saya juga sempat berpikir ini kenapa.
Gak biasanya, biasanya kan Al memang selalu di sini nungguin Andin.
Cuman ya suddenly dia pergi pasti untuk urusan dan hal yang sangat urgent dan penting.
Al, jadi saya repotkan, mesti ikut mengurus ini.
Dan sekarang Ibu Rosa juga jadi ikut khawatir karena saya cerita.